Saat melihat sosoknya, tak ada yang berbeda dari Rismawati.
Namun warga Kampung Japat, Ancol, Jakarta Utara ini adalah penyandang tunarungu dan tunawicara.
Keterbatasan tak lantas membuat wanita berusia 23 tahun ini menyerah.
Rismawati tercatat sebagai anggota petugas penanganan prasarana dan sarana umum.
Atau PPSU di Kelurahan Ancol Pademangan.
Setiap hari ia berangkat menuju kantor kelurahan dengan diantarkan oleh sang ibunda menggunakan sepeda motor.
Sesampainya di kelurahan, ia mulai melaksanakan tugasnya seperti menyapu, mengepel, serta membersihkan kaca dan meja.
Sesekali ia juga bertugas untuk mengantarkan dokumen kepada lurah untuk ditandatangani.
Untuk membantu pekerjaan Risma yang memiliki keterbatasan.
Para pegawai selalu menulis apa yang harus dikerjakan melalui secarik kertas.
Selama 3 tahun mengabdikan dirinya di kantor Kelurahan Ancol, Risma dikenal sebagai sosok yang rajin.
Anak pertama dari tiga bersaudara ini sebenarnya bercita-cita ingin menjadi seorang guru.
Namun bagi Risma, yang terpenting ia ingin membantu perekonomian keluarga dan membahagiakan kedua orang tua beserta dua adiknya.
Rusmin selaku Lurah Ancol menilai jika Risma adalah sosok yang patut dicontoh.
Kehadirannya telah memberikan inspirasi bagi banyak orang.
Baik di kantor maupun di lingkungan tempat tinggalnya.
Mbak Risma masuk menjadi tenaga PPSU di Kelurahan Ancol itu dimulai pada tahun 2000.
Sangat luar biasa, kami sangat terbantu karena Mbak Risma itu semangat kerjanya tinggi.
Sepulang bekerja, Risma masih kerap membantu ibunya membuat gelang.
Menurut sang ibu, Risma tidak dapat mendengar dan berbicara sejak berumur 1 tahun.
Kala itu Risma terjatuh saat bermain dan kepalanya membentur lantai.
Risma yang tak menyerah pada kekurangan yang dimilikinya memberi inspirasi bagi siapa pun yang mengenalnya.
Menunjukkan agar betapapun keterbatasan atau kekurangan yang kita miliki.
Jangan sampai berhenti untuk terus berjuang.